Apa yang kau katakan pada
Apa yang terjadi padamu? Prajurit?
Lawan pengaruh jahat.
Kalawangsa di dalam dirimu, Adinata.
Bagaimana kita bisa mendapatkan pekerjaan di tempat seperti ini?
Jangan panggil aku dengan sebutan itu.
Kalau begitu aku harus manggil Kanjeng Sunan dengan sebutan apa?
Panggil aku dengan nama Lokajaya.
Apakah tidak apa-apa Lokajaya, Kanjeng Sunan?
Jangan khawatir, Jaka Tingkir.
Panggil saja dengan nama Lokajaya.
Paman Lokajaya.
Cepat berikan upeti mingguan.
Kami sama sekali tidak memiliki uang.
Lurah Tamtama Damar.
Kamu seorang wanita yang cantik.
Kamu memiliki sifat pembohong.
Aku sudah terbiasa dengan sifat busuk seperti itu.
aku sudah terbiasa dengan sifat busuk seperti itu

Cari di seluruh pojok ruangan warung busuk ini.
Kita hancurkan tempat ini.
Selama ini kami selalu membayar tepat waktu.
Cuman kali ini saja saya terlambat.
Saya mohon pengertian dari Lurah.
Om Tama.
Aku bisa saja membantumu.
Tapi tentu dengan satu syarat.
Jika kamu tidak memberikan upeti minggu.

Kamu harus bersedia menjadi selirku.
Aku sudah berbaik hati ingin membantu.
Tapi apa yang aku dapat?
Kamu harus mengingat derajatmu.
Kamu hanya seorang rakyat jelata.
Kurang ajar.
Berani-beraninya menggangguku.
Adalah Jaka Tingkir.
Aku hanyalah seorang pengembara yang sedang lewat.
Mau jadi pahlawan rupanya.
jangan lupa untuk berhenti
Kau
Aku
Aku.
Aku.
Aku.
Aku
Aku
Aku.
Ya!
Aku
Aku.
jangan lupa untuk berhenti
Kau
Aku.
jangan lupa untuk berhenti
Aku

Kami baru tiba di kadipaten ini.
Kami tidak tahu apa-apa.
Cepat, minta maaf padanya.
Kita harus menghormatinya.
Tolong maklumi kesalahpahaman ini.
Maafkan kami, Lurah Tamtama.
Kamu telah mengganggu.
Pekerjaan seorang lurah tamtama.
Itu adalah pelanggaran yang berat.
Saya mohon maafkan mereka.
Lurah Tentama Damar.
Aku akan melupakan kejadian ini.
Tapi asal kau ingat.
Jika bukan karena mereka berdua.
Kamu pasti akan mati di sini.
Jaka.
Maaf, Kanjeng Gusti Patih.
Lebih berhati-hati ya.
Baik, Kanjeng Gusti Patih. Adinata.
Hancur hatiku melihat
Kesalahanmu di dalam penjara ini.
Ampuni aku, Kanjeng.
Aku sudah membuat.
Bersama Kesultanan Demak.
Apakah semua ucapanmu
Itu benar adanya ataukah
Dan demi leluhur kita.
Kanjeng. Aku tidak mungkin.
Berkhianat kepada saudaraku sendiri.
Aku hanya dikendalikan.
Adinata, apa yang terjadi padamu?
Lawan pengaruh jahat.
Kalawangsa di dalam dirimu, Adinata.
Sepertinya dia sedang kesurupan, Kanjeng Sultan.
Terima kasih, Kanjeng Sultan.
Sihir yang dikirim oleh Kalawangsa.
Sudah hilang dari tubuhku.
Terima kasih, Kanjeng.
Berdebah kau, Kalawangsa.
Aku sudah melihat dengan mata kepalaku sendiri.
Adinata selalu dalam pengaruh burukmu.
Maafkan aku, Adinata.
Aku tetap tidak bisa mengeluarkanmu dari penjara.
Sampai masa hukumanmu berakhir.
Tidak apa-apa, Kanjeng.
Kepercayaanmu sudah cukup bagiku.
Terima kasih.
Terima kasih, Kisanak.
Karena sudah mau membantuku.
Terima kasih sudah menolong anakku.
Apakah Nisanak baik-baik saja?
Aku baik-baik saja.
Ya.
Maaf atas kekacauan yang terjadi.
Mungkin ini adalah kesalahan kami.
kami sangat bersyukur
Kami salah menilai keadaan.
Oh, tidak apa-apa, Kisanak.
Justru saya mau bersyukur.
Terima kasih karena Kisanak.
Anakku tidak terluka.
Kalau boleh tahu.
Sopo nama panjenengan sekalian?
Namaku Jaka Tingkir, Kisanak.
Lokajaya, bukankah itu nama beranda?
Yang sangat kesohor di zaman.
Keruntuhan Majapahit Kisanak.
Mungkin hanya nama kami saja yang mirip.
Tapi sebenarnya kami adalah dua orang yang berbeda.
Jaka Tingkir Lokajaya.
Dan Ricky anak perempuan semata wayang.